Kamu tuh benar-benar gak punya malu ya.
Jalan berdua-duaan dengan pemuda yang gak dikenal.
Pemuda itu Sembara, Bude.
Dia pemuda baik-baik.
Dari mana kamu tahu dia baik-baik?
Sejak kapan kamu kenal dia?
Mau lari ke mana Kisanak?
Jangan pernah kalian sentuh pemuda ini.
Kalau kalian berani menyentuhnya.
Aku akan menghabisi kalian.
Kamu.
Aku adalah Arimbi.
Ratu siluman ular.
Kalau kamu si Ratu Ular,
Akulah si Raja Singa.
Rupanya kalian belum mengenalku.
Aku akan memperkenalkan diriku kepada kalian.
Anak kamu ini memang keterlaluan. Jam segini saja.
Dia belum pulang. Ke mana dia? Jangan-jangan terjadi.
Ayo masuk. Sepertinya kamu bukan pemuda dari Dukuh Waru. Iya.

Kampung. Bikin malu Bude aja kamu.
Pemuda itu Sembara, Bude.
Dia pemuda baik-baik.
Dari mana kamu tahu dia baik-baik?
Sejak kapan kamu kenal dia?
Ayo bilang sama Budi sejak kapan?
Jawab pertanyaan bude kamu.
Farida baru mengenalnya, Bopo.
Farida membantu ibunya yang terluka.
Dan Farida
Dia anak dari bibi itu, Bopo.
Jadi kamu baru mengenal pemuda itu?
Dan kamu begitu saja diantar.
Sama pemuda yang gak jelas.
Walaupun Farida baru mengenalnya.
Mereka orang-orang baik.
Kamu itu anak kemarin sore.
Anak bau kencur.
Mana bisa kamu bisa membedakan?
Dan mana orang yang pura-pura baik.
Kamu harus jaga sikap kamu baik-baik.
Jangan sampai Juragan Dahlan.
Mendengar tentang sikap buruk kamu ini.
Yang ada perjodohan kamu dengan Mardian.
Aku dijodohkan dengan Mardian.
Bude kamu dan.
Bopo kamu sudah sepakat.
Untuk menjodohkan kamu dengan Den Mardian.
Di tempat inilah.
Sayembara memperebutkan cawan Rogo Sukmo.
Aku butuh bantuan.
Tuanmu.
Untuk mengubah tempat ini.
Menjadi ajang sayembara.
Aku akan membantumu, Kerungsung.
Apa ini sudah cukup?
Tempat ini akan menjadi tempat berkumpulnya.
Dari tanah Jawa.
Yang akan kita manfaatkan kekuatan mereka.
Tanpa harus kita bersusah.

Tidak aku sangka.
Ternyata kamu cukup licik, Krungsung.
Aku suka rencana.
sedang memikirkan siapa nak
Sedang memikirkan siapa, Nak?
Pasti seorang gadis.
pasti seorang gadis ya
Iya, Nak.
Aku ndak mikirin siapa-siapa.
Kamu tahu, Nak.
Sejak kecil kamu itu paling tidak pandai berbohong.
Kalau kamu sedang berbohong.
Wajah kamu langsung memerah.
Putra ibu sekarang udah besar ya.
Kalau saja ayah kamu masih hidup.
Dia pasti akan bangga sekali lihat kamu.

Seperti ibu juga bangga dengan kamu sekarang ini.
Bu.
seperti ibu juga bangga dengan kamu sekarang ini
apa aku boleh minta izin
iya aku lindu aji dan basir

Dan Basir.